Timnas Indonesia U23 yang dipersiapkan menghadapi SEA Games 2019.
Senin sore mulai menjalani pemusatan latihan terakhir di Yogyakarta.
Pemusatan latihan ini untuk memilih 40 pemain yang harus didaftarkan ke panitia SEA Games.
Jelang batas waktu akhir pendaftaran 2 September 2019 mendatang.
Pemusatan latihan terakhir Timnas U23 yang akan berlaga di SEA Games 2019 mendatang.
Senin sore mulai dilaksanakan di lapangan YIS Yogyakarta.
Pemusatan latihan akan berlangsung hingga 30 Agustus mendatang.
Pelatih harus menyeleksi 40 dari 48 pemain yang harus didaftarkan.
Sebelum batas akhir pendaftaran tanggal 2 September mendatang.
Rata-rata pemain yang dipanggil merupakan wajah-wajah baru.
Selain beberapa wajah lama,
Seperti penjaga gawang Satria Tama.
Kami melakukan seleksi sangat hati-hati sekali. Gue main pool nggak main.
Karena nanti setelah tanggal 2 itu nggak boleh lagi ada pemain lain di luar 40 tersebut.
Dan juga teman-teman ketahui semua.
Pemain yang boleh nanti didaftarin untuk pertandingan hanya 20 pemain.
Oleh sebab itu kami lagi memutar otak bagaimana nanti.
Ada satu pemain yang juga bisa main di posisi lain.
Beberapa wajah baru yang dipanggil Indra Sjafri merupakan pemain-pemain yang bersinar di Liga 1.
Di antaranya dua PSS Sleman, Irkham Zahrul Mila dan MC Dik Saimima.
Khusus Egy Maulana Vikri yang masih bermain di Lechia Gdansk, Polandia.
Rencananya langsung mengikuti uji coba internasional yang masuk dalam FIFA Matchday.